Dan sudah bergabung bersama kami malam hari ini melalui sambungan Zoom, peneliti utama UMP Yogyakarta, Profesor Adi Utarini.
Selamat malam, Assalamualaikum, apa kabar Prof Uut?
Baik, Mbak Elvira, terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sekali lagi, nama Anda masuk dalam 100 orang berpengaruh di dunia versi Times.
Dan Prof. Uut, ulasan mengenai Anda ditulis langsung oleh Melinda Gates.
Bagaimana saat itu respon Anda ketika mengetahui kabar baik ini?
Ya, nomor satu yang jelas bersyukur ya, bersyukur alhamdulillah ini kan limpahan berkah yang luar biasa nih dari Tuhan ya.
Atas kerja bersama selama 10 tahun.
Bu Melinda pernah berkunjung ke Yogyakarta, jadi tahun 2017.
Jadi kami rasa sangat sangat apa ya, sangat diapresiasi.
Dan saya yakin ini juga cara beliau untuk menghargai masyarakat Yogyakarta, bangsa Indonesia, dan seluruh mitra WMP Global dan Yayasan Tahiyah.
Baik, Prof Uut, Anda kan aktif sebagai dosen begitu ya di salah satu kampus di Yogyakarta dan sebagai seorang peneliti.
Dan kali ini Anda diapresiasi karena penelitian mengenai teknologi Wolbachia sehingga mampu menekan kasus DBD.
Salah satu kasus yang juga momok begitu di Indonesia.
prof uud apa kabar
Bisa dijelaskan bagaimana kemudian mekanisme teknologi ini, Prof?
Iya, jadi namanya itu Wolbachia di dalam tubuh nyamuk itu dia bekerja dengan menekan atau menghambat perkembangan virus demam berdarah.
Sehingga dengan demikian virusnya tidak berkembang dan kalau nyamuknya menggigit manusia.
Itu juga penularan juga kemudian menjadi sangat terhambat.
Penularan berdarah atau denggi itu menjadi sangat terhambat.
Nah, sehingga cara bekerjanya kami memang melepaskan atau melakukan peletakan telur gitu ya.
Kita pakai ember, kita titipkan ke masyarakat, dan kemudian setiap 2 minggu.
Ini kita ganti telurnya, kita ganti airnya, sehingga dengan berjalannya waktu lebih kurang 6 bulan.
Hampir seluruh nyamuk wilayah.
Itu kemudian mengandung Wolbachia, bakteri alami Wolbachia.
Nah, dengan cara itu kemudian kita berhasil menunjukkan bahwa angka kejadian demam berdarah memang lalu menurun sangat sangat banyak ya, 77%.
Awal mulanya bagaimana, Prof, ketika Anda kemudian fokus terhadap penelitian ini dan fokus juga terhadap penanganan DBD ini?
Iya, awal mulanya memang ini proses yang cukup panjang ya, berjalan 10 tahun.
Dan juga tim leader dari berbagai bidang dan saya bersyukur dan bangga sekali ini dengan tim yang bekerja dengan hati gitu Mbak untuk memberikan yang terbaik.
Nah, awalnya memang semula kita melakukan di wilayah terbatas begitu.
Untuk mengetahui apakah benar ini nyamuk berwolbachia ini bisa berkembang.
Ya, dengan baik.
Tetapi ketika itu sudah, kemudian kita memperluas wilayah kota Yogyakarta.
Kota Yogyakarta ini kita bagi dua.
Yang satu memang ada intervensi Wolbachia-nya dan yang satu tanpa intervensi Wolbachia.
Nah, dengan cara itu lalu kita bisa membandingkan seberapa banyak sih kejadian denggi yang terjadi pada.
Orang-orang yang bertempat tinggal di wilayah dengan intervensi Wolbachia dibandingkan dengan yang tanpa intervensi Wolbachia.
Dengan waktu yang cukup lama 10 tahun pasti ada tantangan, ada hambatan.
Sampai saat ini apa saja kemudian yang menjadi tantangan terbesar dalam proses penelitian panjang ini, Prof?
Iya, kan ini pendekatannya yang sangat berbeda ya, Elvira ya.
Baratnya kita ini kan melawan virus yang ada di tubuh nyamuk.
Dan cara melawannya itu juga dengan melepaskan nyamuk yang memang sudah ada bakteri Wolbachia-nya.
Nah, pendekatan seperti ini memang membutuhkan pemahaman masyarakat yang sangat baik.
Akan teknologi ini dan juga tentunya kepercayaan dan penerimaan dari masyarakat dan juga dari pemerintah.
Baik pemerintah daerah.
Maupun dukungan dari pemerintah pusat.
Dan bersyukurnya memang masyarakat Jakarta itu sangat terbuka terhadap inovasi seperti ini.
Tantangan yang lain ya dukungan dari pemangku kepentingan itu terus menerus kita butuhkan.
Misalnya saja pada suatu saat kita melakukan juga analisis risiko ya.
Karena ini mungkin sesuatu yang masyarakat juga harus diyakinkan apakah teknologi ini aman.
Nah, jadi dukungan yang terus-menerus saya kira dari berbagai pihak, masyarakat maupun pemerintah daerah.
Pemerintah pusat itu dibutuhkan untuk penelitian yang inovatif.
Saya tertarik untuk mendekati masyarakat karena memang ini bagian dari proses penelitian.
Mungkin ada cerita sedikit, Prof.

Bagaimana kemudian merangkul masyarakat.
Kalau saya sih melihat video sosialisasi yang disampaikan melalui YouTube gitu.
Disampaikan juga kepada masyarakat. Tapi mungkin ada cerita-cerita tersendiri di baliknya.
Iya, Mbak Elvira. Jadi ya memang pendekatannya harus dua arah ya.
dua arah itu maksudnya begini kita mendekatkan masyarakat juga ke fasilitas penelitian yang kami gunakan
Kita mendekatkan masyarakat juga ke fasilitas penelitian yang kami gunakan.
Jadi agar mereka percaya kan mereka harus melihat dengan mata sendiri gitu ya.
Jadi masyarakat ini khususnya para kader kesehatan ini kita ajak mereka untuk berkunjung laboratorium.
Dan juga ke laboratorium diagnostik ini di Fakultas Kedokteran yang di situlah kemudian kita mencek gitu.
Seberapa ini Wolbachia-nya di nyamuk-nyamuk itu ya.
Nah, ini jadi mereka.
Kita membawa mereka mendekat ke kita.
Mendekati masyarakat yang inovatif.
Kita pernah menggunakan namanya.
Jadi itu propaganda tapi pakai sepeda.
Yang mereka kemudian berkeliling.
Ke masyarakat, mereka punya jadwal.
Untuk keliling, kalau mereka berhenti.
Lalu mereka berinteraksi dengan masyarakat.
Punya game tertentu yang disiapkan.
Nah, jadi kita
Memang berusaha hadir.
Di dalam berbagai kegiatan.
Masyarakat yang itu terkait dengan.
Nah, dengan cara ini kami juga.
Sama-sama melakukan pemberantasan.
Sarang nyamuk ke masyarakat.
Kadang-kadang kita juga.
Kalau di masyarakat sekitar sungai itu.
Kita juga ikut bersama mereka.
Membersihkan lingkungan setempat.
Dengan cara-cara itu.
Insya Allah memang kepercayaan.
Menjadi sangat baik.
Terakhir sebagai penutup, Prof.
Kemudian apa ya, kita berbicara mengenai.
Masa depan ilmu pengetahuan di Indonesia.
Inovasi penelitian di masa mendatang.
Dan juga peran pemerintah.
Untuk mendukung ini?
Orang-orang seperti saya sebagai dosen.
Sebagai peneliti gitu ya Mbak Elvira.
Kita memang sangat berharap.
Dan memperbaiki ekosistem riset.
Dan inovasi di negara ini.
Karena kira dengan ekosistem.
Yang tepat ini akan membuka.
Jalan yang lebar.
Bagi para peneliti.
Kemandirian dan kebebasan pada para peneliti.
Nah, tentunya semua itu juga dilakukan.
Kaedah-kaedah riset yang selalu kita.
Pegang dengan baik.
Jadi itu harapan kami, Mbak.
Dan khusus dengan ini.
Yang lebih luas.
Menerima manfaat dari teknologi.
Baik, harapannya demikian.
Terima kasih sekali lagi.
Waktunya malam hari ini.
Kita tunggu bagaimana inovasi-inovasi selanjutnya.
Tidak hanya sampai di sini ya Prof ya.
Akan ada inovasi lainnya yang
Kita harapkan memang hasilnya.
Tidak hanya untuk Indonesia saja.
Tapi juga bisa untuk
Sehat selalu, Prof.